2 minggu menjelang vonis, terdakwa kasus dugaan pelanggaran Undang-Undang ITE, Buni Yani, menemui Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Buniani membantah pertemuannya dengan Fadli Zon sebagai upaya meminta dukungan politik atas kasusnya.
Buniani bertemu Fadli Zon didampingi tim kuasa hukum.
Buniani menegaskan maksud kedatangannya meminta kesediaan Fadli Zon hadir dalam persidangan vonisnya 14 November.
Menjelang vonis, Buniyani berharap hakim memutuskan secara adil.
Setelah bertemu pimpinan DPR, Buni Yani berencana menemui sejumlah tokoh.
Namun Buniani membantah rencana bertemu dengan Gubernur DKI Anies Baswedan.
Buniani hanya berharap Anies Sandi bekerja untuk kepentingan warga DKI dan menepati janji kampanyenya.